Anda kembali menyaksikan Kompas Sahur dan pagi hari ini kita akan simak cerita dari diaspora Indonesia di Singapura.
Untuk mengetahui suasana Ramadan di sana.
Sudah ada diaspora Indonesia di Singapura, Mbak Clara. Selamat waktu dini hari waktu Indonesia, Mbak Clara.
Waalaikumsalam. Kalau sekarang di Indonesia tanggal 14 Maret pukul 2.30 dini hari, di sana sekarang pukul berapa, Mbak?
Oke, dalam masa Ramadan ini bagaimana suasana Ramadan di sana dan berapa populasi warga Muslim di sana, banyak atau tidak nih?
Kalau warga muslim sih ya, sepertinya sih nggak terlalu banyak.
Paling yang lokal Melayunya atau yang beberapa dari pendatang.
Lalu bagaimana nih suasana Ramadan dan bagaimana berpuasa di tempat Anda? Apakah ada tantangan tertentu?
Kalau saya sendiri masih beradaptasi, kebetulan kalau di kantor saya satu-satunya muslim.
Jadi ya masih menyesuaikan, terutama untuk waktu kerjanya, sama untuk waktu sholatnya juga.
Oke, selain menyesuaikan waktu, apakah ada tantangan lainnya, Mbak Clara?
Karena mereka mayoritas Chinese dan beberapa juga dari pendatang negara-negara lain.
Mereka masih belum terbiasa, masih beberapa masih belum yang tahu kalau ada warga muslim yang harus berpuasa, harus sholat.
Jadi kadang kita juga kalau mau sholat minta izin dulu di tempatnya mereka.
Kemudian untuk jam kerja, eee, ngantuk kan ya, Mbak, ya, kalau di Indonesia kan jam kerjanya tuh disesuaikan.
Biasanya kalau di bulan puasa, kalau di sini tuh enggak. Jadi kita benar-benar harus ngikutin gitu.
Lantas apakah ada perbedaan juga nih puasa di Singapura dan juga puasa di Indonesia?
Karena muslimnya minoritas, tempat-tempat makan di sini masih buka normal.
Terus yang kedua, perbedaannya azan, tentu saja azannya di sini nggak seperti di Indonesia.
Paling hanya di beberapa tempat aja gitu.
Bagaimana suasana sahur dan juga berbuka nih Mbak di Singapura?
Kalau sahur ya gini, sepi-sepi aja. Tapi kalau buka puasanya, alhamdulillah, kebetulan tahun ini juga, katanya bazarnya tuh ditambah di beberapa tempat.
Bazar Ramadan, jadi lumayan meriah gitu.
Kalau untuk sholat tarawih dan yang lainnya seperti apa nih Mbak di sana?
Kalau taraweh, alhamdulillah kemarin saya coba di Masjid Sultan, ramai banget.
Bazarnya juga penuh.
Nanti saya pengen coba lagi explore mungkin di beberapa masjid lain, cari yang lebih dekat.
Oke, nah kalau untuk makanan khas sendiri nih untuk berbuka puasa, apakah ada makanan khas untuk berbuka puasa di Singapura?
Dan apakah ada makanan khas Ramadan yang Mbak rindukan nih, yang biasa mungkin disantap waktu di Indonesia?
Kalau makanan khas buka paling
Makanan dari Malaysia, ada juga sih makanan dari resto-resto Indonesia.
Memang kita harus cermat, harus benar-benar pilih yang ada logo halalnya.
Karena rata-rata restoran di sini memang tidak halal.
Kalau menu favorit saya lagi suka ini, prata telur.
Sama kemarin, kebetulan nemu gorengan yang mirip pastel sama risol.
Kalau makanan yang saya kangenin banyak.
Oke. Nah, kalau untuk acara berbuka bersama sendiri di sana dengan diaspora Indonesia.
Mungkin apakah ada acara-acara seperti itu, Mbak?
Kebetulan saya baru pindah dari Malaysia, jadi saya juga belum tahu.
Lalu bagaimana apakah
Mbak Clara ada merasakan tantangan tersendiri dalam menghadapi puasa kali ini?
Puasa kali ini, wah, karena di sini subuhnya itu kan jam 6.00 pagi, Mbak.
Subuhnya jam 6 pagi, sedangkan jam kantornya itu jam 9.
Jarak dari kantor ke rumah itu, eh, dari rumah ke kantor itu kan 1,5 jam.
Jadi benar-benar masih ngantuk abis subuh kita harus sudah langsung berangkat.
Tapi tetap kuat kan ya untuk puasanya?
Dari suasana Ramadan di Indonesia?
Biasanya ngedengerin azan maghrib.
Apakah di daerah dekat domisili
Masjid terdekat yang mungkin.
Juga mengeluarkan suara azan.
Atas sharing-sharing informasinya.
Seputar suasana Ramadan di Singapura.
Semoga puasanya lancar selalu ya Mbak Clara ya.